Walaupun sebentar juga agak bisa mengobati rasa kangen.
Sedikit lega sih, udah tenang.
Karena kan kita kan tahu pas dia masuk tuh benar-benar dia nggak bisa apa-apa.
Ngomong pun dia agak-agak susah kan.
Saling bertatap, berbagi kisah, saling menguatkan.
Setidaknya inilah yang berusaha dilakukan kakak beradik Citrayana dan Kartini.
Untuk saudari perempuan mereka yang terpaksa diisolasi karena menjadi PDP COVID-19.
Sudah satu minggu ini, keduanya mencoba menjaga saudarinya yang sempat mengalami depresi.
Akibat penyakit yang dideritanya.
Meski hanya lewat layar telepon pintar,
5 menit bercakap diakui menjadi pengobat rindu sekaligus pelepas kekhawatiran mereka.
Kasih semangat aja.
Kasih semangat aja biar dia sehat lagi kayak dulu.
Soalnya tuh dia kadang suka gimana ya, suka putus asa orangnya. Udah.
Udah pasrah gitu.
Karena dia kan cukup parah ya sakitnya.
Jadi kasih support aja.
Bilang anaknya buat anak, dia harus sehat buat anak gitu aja.
Soalnya kan kasihan.
Kesian anak sama suaminya. Anaknya nggak ada ngurus.
Nggak ada ngurus.
Berbeda lagi dengan Risa.
Ayah asal Pandeglang, Banten ini sudah lebih dari 14 hari harus berjauhan dari sang suami.
Yang juga menjadi PDP COVID-19 di RSCM Jakarta.
Tak banyak yang bisa dilakukan Risa untuk mengetahui keadaan sang suami.
Yang memang tak membawa telepon pintar dalam ruang perawatannya.
Namun sejak seminggu lalu,
Ia pun bisa bertatap muka dengan sang suami tercinta.
Melalui telepon pintar yang disediakan pihak RSCM Jakarta.
Kalau buat saya sih memang ada manfaatnya.
Kebetulan suami saya di atas nggak ada alat komunikasi.
Jadi bisalah ketawa bertatap muka langsung.
Alhamdulillah sih, itu aja enak.
Nanya kabar, kemarin cucunya juga bisa telepon langsung sebentar ya.
Tiap hari saya ke sini, kecuali Sabtu Minggu.
Untuk memfasilitasi kunjungan virtual, dokter atau perawat jaga harus berkeliling dari satu pasien ke pasien lain.
Untuk melakukan panggilan video.
Dengan keluarga yang berada di ruang pojok sahabat.
Ya, Pojok Sahabat merupakan ruangan yang disediakan RSCM Jakarta.
Untuk memfasilitasi kunjungan keluarga bagi PDP COVID-19.
Sekaligus sebagai wadah konsultasi keluarga dengan dokter dan psikiater.
Yang khusus bertugas bagi Pojok Sahabat.
Jadi Pojok Sahabat ini sudah berjalan selama 2 minggu.
Dan memang kami banyak menemukan keluarga yang memang merasa cemas.
Karena biasanya yang dirawat memang kebanyakan adalah lansia.
Sehingga anak-anak merasa cemas karena orang tuanya tidak bisa mandiri di perawatan.
Fasilitas kunjungan virtual Pojok Sahabat di RSCM Jakarta ini berlangsung setiap hari.
Dari Senin hingga Jumat pada pukul 11 sampai dengan pukul 13.
Waktu Indonesia bagian Barat.
COVID-19 di Indonesia ditemukan pertama kali pada Februari 2020 lalu.
Dengan persebarannya yang terus meluas.
Namun bukan tak mungkin pandemi segera berakhir.
Maka tetap waspada dan mematuhi anjuran social distancing.
Menjadi kunci penurunan penyebarannya.
Maria Sarjana, Fajar Ahmad, Fajar Indrajaya, Jakarta.